Di studio sudah hadir dari salah satu komunitas pecinta anjing Jakarta Dog Lovers, ada Mas Walder.
Halo Mas Wolter dan juga Lucky. Lukinya nggak mau ditarik nih. Halo. Halo Mas. Saya nyapa.
Lucky duluan. Apa kabar, Mas Podar? Hai Lucky. Hai Lucky. Hai Lucky. Tuh kan, Nurut sekali kamu, Lucky. Aduh. Iya, dia manja nih. Manja ya, langsung kelihatan ya. Tuh, manja.
Lucky ini umur berapa, Mas Walder? Ini saya kurang tahu ya. Saya rescue dia udah.
Di saya udah 2 tahun. Nah, sebelumnya saya rescue. Oh, udah 2 tahun. Kira-kira mungkin 4 tahun ya. Nah, jadi pada intinya meskipun memang anjing peliharaan ataupun yang kita pelihara itu tidak dirawat sejak kecil,
Sejak dia masih baru lahir, tapi nyatanya pun bisa seperti ini ya, Hanum ya. Iya. Tapi Mas Walder sebagai pecinta binatang nih,
Kita tuh mau tahu dulu deh pendapatnya Mas Walder soal yang terjadi beberapa waktu lalu di Malang itu gimana sih?
Sebenarnya apa sih yang mungkin nih menjadi salah satu faktor penyebab?
Jadi sorotannya tuh apa sih, Mas Walder? Kalau secara detail penyebabnya saya nggak terlalu ngikutinnya.
Karena saya nggak ada di lokasi. Nah, faktor utamanya sih mungkin anjingnya tekanan, stres.
Nah, karena saya lihat di gambar kan dia cuma dirantai gitu karena kurang main dulu. Saya dengar ceritanya dulu dia tuh sering dibawa.
Komunitas jalan-jalan. Nah, setahun terakhir saya lihat cuma di kandang aja gitu, di kandang. Mungkin ya stres.
Besar sekali. Otomatis dia harus punya.
Sarana buat nyalurin Menyalurkan energinya. Biar nggak.

Nah, tapi kalau karakteristik misalnya kita berbicara tentang pitbull gitu ya, ras pitbull ini, dia kan mungkin ada.
Kecenderungan untuk setia pada satu tuan atau satu perintah, satu komando itu mempengaruhi nggak sih?
Nah, ya, itu yang menjadi kendala ya. Secara garis besar emang pitbull one man, tapi nggak.
Memungkinkan juga dia friendly sama anggota keluarga lain. Asal sejak dini itu udah dikenalin.
Kita punya anjing, kenalin semua anggota keluarga, apa yang boleh, apa yang nggak boleh. Nah, terutama.
Anak kecil ya, anak kecil kan kadang-kadang di gini, diapain ya kan. Padahal niatnya main kan.
Kaget kan? Iya, diunyeng-unyeng ya Lucky, kasihan. Nah, kalau kurang kurang sosialisasi sama pendidikan untuk anak-anak.
Ya. Gitu jadinya. Oh, jadi pada intinya pada saat kita ingin memelihara hewan, misalkan saja anjing.
Utamanya dalam kasus ini ya, maka kita harus memperkenalkannya kepada seluruh orang yang ada di rumah begitu.
Sama tempat juga kan pitbull, dia nggak bisa tempat kecil. Dia harus iya, aktif karena dia Bisa lari-lari, tanah.
Lapang gitu ya. Oh. Tapi pada intinya setiap ras beda perlakuannya atau seperti apa, Mas? Kurang lebih sama.
Sih anjing secara keseluruhan sama. Bisa ceritain nggak kalau di Dog Lover sendiri misalnya ada
Pitbull juga, terus treatmentnya seperti apa untuk anjing-anjing yang lain yang ada di sana?
Kebetulan kalau di Jakarta Dog Lovers semua kita terapkan anjing tuh friendly ya, ramah untuk.
Anggota keluarga. Di JDL sendiri tuh pitbull banyak yang punya. Nah, kurang.
Tapi mereka ramah sama anak kecil karena nggak diajarin. Itu galak itu dibikin. Galak, ganas itu dibikin. Pada dasarnya mah anjing semua.

Karena fungsinya. Pertama lihat fungsinya. Kalau orang pelihara pitbull fungsinya buat apa sih? Buat jaga atau.
Buat guard dog, alarm dog gitu semua ada fungsinya. Jadi difungsikan memang Iya.

Dengan kondisi dirantai dan akhirnya sampai serangan itu terjadi.
Menurut Mas Walder, apakah hal ini memang kerap terjadi apabila anjing diperlakukan demikian?
Nah, saya lihat sih ini banyak ya versinya ya, saya nggak tahu ada yang katanya jarang dikasih makan atau gimana gimana.
Saya nggak mau terlalu ini.
Yang penting sih ini saya lihat kurang ini, kurang sosialisasi sama pengenalan ini.
Pengenalan ke anggota keluarga aja sih sebenarnya.
Jadi pada intinya agar si anjing peliharaan ini juga ramah terhadap orang lain.
Ataupun manusia misalkan lah pada intinya semuanya ya, tidak hanya majikannya.
Lebih baik tidak diberi ruang hanya kandang dan dirantai?
Dan pelatihannya seperti apa itu, Mas?
Kan mungkin ada yang ditakutkan, ada tamu, kemudian kalau kita lihat nih ya banyak sekali video-video yang akhirnya.
Tamu-tamu itu takut dengan anjing, akhirnya si pemiliknya harus mengandangkan anjing tersebut.
Kalau kandang kandang boleh, tapi nggak lebih dari 8 jam sehari kalau kandang.
Nah, kalau misalnya kita mau melihara hewan nih Mas, khususnya anjing.
Hal-hal apa sih yang harus diperhatikan pada pertama yang umum gitu?
Yang penting mah niat, komitmen.
Iya, karena umur anjing tuh paling kecil ada yang 7 tahun, paling gede bisa sampai kalau dia sehat bisa sampai di atas 15 tahun.
Oh, bisa sampai 15 tahun tua sekali ya.
Jangan kecilnya aja suka kan, kalau udah gede dikit.
Cuekin apalagi dibuang gitu.
Nah, kalau kecemburuan misalnya kita miara si anjing ini dari zaman kita masih single sampai nanti kita sudah berkeluarga punya anak gitu.
Itu kecemburuan tuh juga terjadi nggak sih?
Iya, karena anjing tuh dia mengenal teritori sama properti.
Ibaratnya yang di daerah itu.
Iya, itu propertinya dia.
Kalau orang mau ganggu, misalnya ini aja kalau lagi makan nih, ini nggak bisa digabung sama yang lain.
Harus beda sendiri.
Iya, ini di kandang kalau dimakan.
Karena dia dideketin kalau lagi makan deketin.
Temannya yang di rumah, dia gonggong.
teritori yang paling penting
Jadi harus diperhatikan oleh kita jika memang ingin memelihara anjing itu tadi ya.
Jadi teritori memang diperhatikan sama properti yang memang menurut mereka itu kepemilikan mereka.
Sendiri. Dan bagaimana treatment yang baiknya seperti apa?
Untuk menghindari mereka tuh agresif.
Jadi dia harus tahu batasan-batasan.
Dia harus tahu ini lo anggota keluarga, ini lo yang nggak boleh, ini yang boleh gitu.
Itu berapa lama, Mas, untuk melatih?
Bisa sampai pinter Gitu. untuk pendekatan mereka.
Semua tuh kembali ke ownernya ya.
karena kan yang di rumah owner nya
Kalau kita pakai pelatih mungkin bisa di saat itu.
Tapi kalau di rumah kan balik lagi ke kita.
Nah, otomatis yang lebih banyak waktunya tuh ownernya.
Nah, kalau Lucky ini kan jenis?
Mas sendiri kan juga tidak dari kecil ya.
Maksudnya tidak dari Lucky kecil sekali ya.
Dari sejak lahir kemudian dipelihara oleh Mas Walder.
Nah, ini bagaimana treatmentnya?
Sampai akhirnya ya bisa lengket banget seperti ini dan.
Sama kita juga orang baru ramah ya.
Kebetulan di rumah ini bukan anjing pertama yang masuk.
Saya ada yang lebih alfa, yang dominan.
Nah, pas datang ini sempat ini juga.
Sempat agak berantem juga.
Kembali lagi bersama kami di After 10 sepanjang break ya.
Tadi Hanum tuh berusaha untuk dekat dengan Lucky.
Tapi memang nggak bisa secepat itu ya Mas?
Dan Kamu nggak mau?
Caranya lebih baik seperti apa sih agar kita sebagai pemilik
Ataupun yang nanti ingin memelihara anjing.
Cepat dekat dan anjingnya pun bisa menerima kita.
Yang penting sabar sih.
Sabar sama sering.
Harus sering interaksi.
Jadi dia kenal.
Ternyata.
Juga kan.
Kita baru ketemu.
Kata Lucky jangan pegang-pegang gitu kali.
Kuncinya memang utama di manusia sih, Mas, berarti.
Di
Di ownernya.
Dan kalau misalnya tadi pertanyaan saya kembali lagi.
Saat ada anjing peliharaan kita begitu agresif.
Terus kita diamkan saja.
Apa itu memang betul akan berdampak negatif ke selanjutnya?
Intinya itu anjingnya akan tetap agresif.
Bisa jadi karena anjing itu ingatannya ini.
Misalnya anak kecil nih.
Dia gangguin anjing tetangga kan.
Nanti suatu saat kalau lihat dia lihat anak kecil lagi.
Dianggap itu semua musuhnya.
Jadi ini dendam ya?
Ada yang dendam juga anjing.
Kalau misalnya faktor psikologis.
Si anjing ini sendiri.
Kadang kan pertama kali ketika kita memutuskan memiara anjing.
Kita nggak tahu jenis anjing apa yang kira-kira cocok sama kita.
Itu bisa taunya dari mana sih?
Oh, yang penting, yang utama sih tempat pertama.
Jangan tempat kecil kita mau piara.
Iya, atau keriting.
Ini selain tempat apalagi tuh?
Karena banyak ininya buat.
Belum dog foodnya kan.
Terus kalau sakit dia harus bawa ke dokter.
Terus buat groomingnya kayak mandi atau gunting kuku.
Kan kalau kita nggak bisa gunting kuku sendiri, pasti kita sewa groomer.
Berapa kira-kira pengeluarannya, Mas?
Untuk satu anjing.
Kurang lebih sih tergantung makanan. Bermacam-macam.
Kalau makanan kan harga juga bervariasi ya.
Antara mulai dari yang 500 sampai di atas juta juga ada.
Yang sekarung-sekarung ya, dog food.
Ini dikali 13 anjing.
Mas Walder harus rajin nih kerjanya berarti untuk menghidupi anak-anak.
Dan bagaimana caranya dengan 13 anjing itu pada akhirnya ya mereka bisa tahu kalau Mas Walter adalah majikannya.
Dan antar 13 anjing itu juga nampaknya rukun.
Sampai saat ini sih rukun semua.
Jadi saya bagi dua sebenarnya.
Nggak semua karena takut.
Ini juga kan jaga konflik mereka.
Bagi dua sistemnya gimana tuh?
Saya ada rumah lagi.
Rumah lagi.
Setengah saya taruh di rumah yang lain.
Nah, misalnya kita tuh kan kita tuh rumah yang kita punya suami, punya anak-anak.
Anjing peliharaan kita udah kenal nih sama keluarga.
Tapi kan juga nggak menutup kemungkinan ada teman datang ke rumah.
Atau family terdekat.
Nah, bagaimana cara menimbulkan respect si anjing ini ke anggota keluarga yang jarang dia lihat begitu?
Yang pasti sih harus diketemuin.
Dia ini siapa sih datang ya kan. Jangan jangan di.
Kalau anjing diumpetin malah dia kepo.
Tahu.
Dia pengen tahu ada apa sih.
Diganggu nggak properti gua, diganggu nggak teritori gua. Kepo nih dia.
Jadi harus diliatin.
Nah, Karena pada intinya mereka penjaga ya.
Sambil kita kontrol dianya.
Maksudnya dipantau terus.
Kalau kadang ada yang.
Kalau baru kenal gitu ada yang langsung.
Nyokot gitu apa maksudnya?
Jadi memang tergantung based on perilakunya begitu juga ya.
Jadi jangan justru dimasukkan ke kandang, tapi justru dikeluarkan saja.
Tapi
Ada di samping pemiliknya itu ya yang menjadi lead.
Ya, jadi suatu saat jika orang itu datang lagi, dia tahu.
Oh kenal, oh itu teman majikan saya.
Nah, yang terakhir mungkin ya.
Kita kembali ke kasus pitbull yang ada di Malang.
Mungkin banyak sekarang pemirsa CNN yang sedang menonton punya anjing peliharaannya pitbull.
Dan mungkin jadi timbul rasa ketakutan tersendiri apa yang akan terjadi dengan adanya kasus ini begitu.
Kira-kira apa aja sih Mas tips dan triknya untuk bisa mencegah perilaku yang tidak diinginkan dari anjing ras-ras yang khusus seperti pitbull ini?
Yang penting sih untuk anak kecil yang punya anak kecil, yang penting pengawasan.
Jangankan sama anjing.
Anak kecil kalau di mall aja tanpa pengawasan bisa kenapa-napa kan.
Intinya yang penting pengawasan terus.
Untuk merawatnya, untuk melatihnya seperti apa, Mas?
Latih yang penting kesabaran sih kalau melatih anjing.
Kita harus menjadi lead juga ya.
Ada waktu ya. Ada waktu bersama.
Jadi kita bisa menciptakan kepercayaan sama anjingnya.
Harus percaya gitu ya, saling.
Kayak pacaran kan, bener kan?
Karena pada intinya memang anjing mengetahui emosional kita kan.
Dan apa yang kita rasakan.
Makanya kalau misalnya ada orang takut.
Ada yang takut?
Jangan lari juga kan, Num ya.
Dan terima kasih Mas Wolder ya.
Sudah hadir di studio After 10.
Terima kasih.
Mungkin masih malu.
Jadi berbagai macam informasi.
Gak boleh lari, justru kita harus hadapi saja.
Dan jika Anda memang.
Yang penting komitmen tuh.
Bagaimana cara melatih mereka.
Jangan hanya karena suka atau ingin memelihara anjing saja.
Kita biarkan begitu saja ya.
Semua harus ada tips dan triknya.